Komisi Pemilihan Umum akan menggelar 5 kali debat calon presiden dan calon wakil presiden mendekati hari pemilihan.
Hal ini dilakukan agar masyarakat tidak lekas lupa janji, visi, dan juga misi para kandidat.
Seperti pada penyelenggaraan pemilu sebelumnya, Komisi Pemilihan Umum akan menggelar debat Capres-Cawapres 2019.
Debat dilakukan sebanyak 5 kali hingga hari pemungutan suara.
Debat ini digelar untuk menajamkan visi misi, adu gagasan, dan penyampaian janji kandidat kepada masyarakat.
Debat kita akan selenggarakan 5 kali.
Dan lima-limanya dalam rencana kita itu akan diadakan di tahun 2019.
Jadi ya supaya itu menjadi bagian yang meningkatkan informasi, pengetahuan, sosialisasi kepada masyarakat.
Karena kalau kita lakukan jauh-jauh hari, kita khawatir masyarakat lupa juga.
Sementara itu, Badan Pengawas Pemilu mengeluarkan indeks kerawanan.
Pemilu tahun 2019, indeks ini merupakan upaya Bawaslu untuk melakukan pemetaan dan deteksi dini terhadap berbagai potensi pelanggaran dan kerawanan pemilu 2019.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu merangkum aspek-aspek pelanggaran yang akan terjadi dalam pemilu 2019 mendatang.
Aspek yang dipetakan antara lain keamanan, netralitas aparatur sipil negara, ujaran kebencian, politisasi SARA, serta politik uang.
Sementara itu ada 9 isu yang diangkat, yakni.
Pilih, sengketa pemilu, representasi minoritas, hak politik gender, partisipasi pemilih serta partai, relasi kekuasaan kampanye, pengawasan dan proses pemungutan suara. Pastikan akan diwarnai dengan berbagai kompleksitas. Dan kita
Langsung ke gedung KPU, sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di gedung KPU Jakarta saat ini. Mila, seperti apa rencana KPU ini, seperti apa nanti mekanismenya untuk debat yang diwacanakan berlangsung
Kali dan ada informasi apa lagi Mila selain itu termasuk mengenai DCT ya yang sudah dikeluarkan oleh KPU?
Ya, selamat sore Reinhardt. Betul, seperti kita ketahui bersama bahwa siang tadi Bawaslu, KPU dan beberapa instansi pemerintah yang lain.
Mengadakan pertemuan di Hotel Bidakara di Jakarta Selatan untuk membahas tentang sekaligus rilis data ya terkait daerah-daerah di Indonesia.
Yang kemudian sangat rawan terjadinya, sangat rawan keamanan begitu ya untuk proses pemilu.
2019. Dalam agenda ini atau dalam acara ini tadi juga disampaikan oleh KPU maupun Bawaslu bahwa berkaitan dengan pertanyaan Anda.
Ada rencana untuk mengadakan 5 kali debat publik begitu ya bagi calon presiden dan juga calon wakil presiden yang kemudian melakukan kontestasi di Pilpres 2019 mendatang.
Kalau ditanya Reinhardt, bagaimana kemudian mekanismenya dan kapan kemudian 5 kali debat publik ini akan dilaksanakan, secara rinci memang KPU belum memberikan keterangan.
Kepada awak media. Namun seperti tadi sudah disampaikan dan kita ketahui bersama bahwa rencananya memang debat publik ini akan dilaksanakan semuanya di tahun 2019.
Saya pikir menjadi sebuah langkah yang cukup bagus ya, karena mengingat ini juga sudah kita memasuki di akhir tahun 2018 dan tentu saja ketika debat ini dilaksanakan pada tahun depan.
Ini akan juga membuat masyarakat juga lebih segar begitu ya dalam sisa waktu kampanye yang juga beberapa bulan seperti ini.
Jadi masyarakat memiliki waktu juga untuk menelaah.
Dan juga memperhatikan bagaimana visi misi yang kemudian ditawarkan oleh capres maupun cawapres pilihan publik begitu.
Itu tadi yang disampaikan bahwa untuk detail seperti apa kemudian mekanisme debat publiknya, kapan dilaksanakannya, tepatnya akan dilaksanakan pada bulan apa.
Kita masih menunggu keputusan dan juga rilis dari KPU begitu ya.
Tapi yang pasti yang patut kita ketahui bersama adalah langkah ini menjadi hal yang juga menarik dan tentu saja ini akan kita kawal begitu ya.
Seperti apa kemudian perang ide.
Perang gagasan, perang visi misi dari kedua pasangan calon ini akan bisa dinikmati publik dengan cara yang baik, tentu saja dengan cara yang damai dan kemudian tidak menyinggung hal-hal yang tadi sudah disampaikan yang sangat tentu saja rawan untuk dilaksanakan pemilihan presiden 2019, misalnya politik uang begitu ya, atau ujaran kebencian.
Jadi mudah-mudahan debat publiknya pun bisa berlangsung dengan damai.
Nah, berkaitan dengan informasi-informasi lain yang juga kemudian hari ini dirilis juga oleh KPU, ada beberapa hal, Reinhardt.
Di antaranya bahwa sebenarnya hari ini merupakan hari terakhir dari para calon anggota legislatif ya yang ingin mengajukan gugatan KPU kepada Bawaslu.
Kita tahu bersama sebenarnya daftar calon tetap atau DCT ini sebenarnya sudah dirilis pada pekan kemarin, tepatnya hari Kamis begitu ya.
Dan KPU sendiri atau Bawaslu sendiri maksud saya telah memberikan waktu sebanyak 3 hari terhitung hari kerja dimulai hari Jumat, Senin dan juga Selasa hari ini terakhir untuk mengajukan atau memberikan kesempatan sebenarnya kepada anggota legislatif.
Untuk mengajukan gugatan terhadap pencoretan nama yang kemudian sudah dilakukan oleh KPU.
Tadi memang sempat ditanyakan juga kepada pihak atau komisioner KPU dan juga Bawaslu sendiri, namun sampai dengan siang hari tadi di acara yang sama, Bawaslu maupun KPU sendiri belum mau memberikan bocoran begitu ya.
Siapa saja kemudian calon anggota dewan yang kemudian mengajukan gugatan ini begitu.
Tapi ada beberapa nama yang seperti kita ketahui bersama sudah secara jelas dan terang begitu ya.
Mengajukan gugatan di antaranya adalah Ketua Umum Partai Hanura, yakni Osman Sabtaodang.
Yang kemudian menganggap pencoretan dirinya kemudian tidak masuk dalam daftar calon tetap ini adalah bentuk pelanggaran administrasi yang dilakukan oleh KPU.
Sementara itu KPU sendiri tentu punya dasar mengapa kemudian Osman Sabtaodang ini atau Oso ini kemudian tidak dimasukkan dalam daftar calon tetap.
Ini sesuai dengan apa yang diamanatkan oleh putusan dari Mahkamah Konstitusi yang menyatakan bahwa setiap anggota, setiap calon anggota DPD begitu ya.
Tidak boleh.
Berasal dari atau tidak boleh menjabat pengurus begitu ya di partai politik.
Nah, kita akan melihat bersama ke depannya akan seperti apa.
Namun tentu saja proses atau mekanisme yang akan berlaku, Reinhardt, begitu kemudian Bawaslu menerima seluruh gugatan ini.
Nantinya nama-nama ini atau mereka yang kemudian mengajukan gugatan ini akan didiskusikan juga.
Atau akan diverifikasi dan kemudian akan disampaikan kepada KPU dan menunggu tahap selanjutnya, yakni sidang yang kemudian juga pasti akan dihadiri oleh KPU.
Dan bagaimana keputusannya nanti.
Kita masih akan menunggu bersama.
Sementara itu di sisi lain kita tahu bahwa hari pemilihan pilkada serentak ini sudah semakin dekat begitu ya.
Namun di sisi lain proses-proses atau sengketa-sengketa pilkada atau pemilihan legislatif ini juga masih terus bergulir.
Nah, kita akan mengawal bersama bagaimana kemudian dinamika dinamika ini kemudian akan berjalan.
Itu Reinhard, dan yang tentu saja menarik adalah sebenarnya soal laporan awal dana kampanye ini juga menjadi hal yang apa ya.
Menarik perhatian publik sampai dengan hari Minggu kemarin sebenarnya dari 16 partai politik yang kemudian ikut serta dalam pemilihan legislatif ya di 2019.
Dan juga dua pasang calon presiden dan juga calon wakil presiden ini juga sudah menyerahkan LD atau LADK kepada KPU.
Dari 16 partai politik yang kemudian menyerahkan.
Urutan pertama adalah Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP dengan total dana kampanye sekitar 105 miliar rupiah.
Kemudian yang kedua adalah Gerindra, angkanya sekitar 70.
Miliar rupiah.
Kemudian untuk dua pasangan calon seperti kita ketahui bersama, kita sudah tahu bahwa untuk pasangan nomor urut 1 yakni Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin.
Total laporan awal dana kampanye yang kemudian disampaikan adalah sebesar 11 miliar.
Kemudian untuk pasangan nomor urut 02 yakni Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Salahuddin Uno ini angkanya 2 miliar rupiah saja.
Memang ada perbedaan yang cukup signifikan ya dari dua pasangan calon ini.
Pasangan nomor urut 01 begitu.
Angkanya cukup relatif lebih besar gitu ya, 11 miliar.
Kemudian pasangan nomor urut 02 ini angkanya 2 miliar.
Tapi kalau kemudian kita breakdown sebenarnya sumber dana kampanyenya dari mana, sebenarnya itu juga sudah disampaikan.
Untuk pasangan nomor urut 1, Capres dan juga Cawapres, yakni Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin.
Menyampaikan angka 11 miliar ini memang didapat dari sumbangan beberapa perusahaan baik yang bergerak di bidang teknologi juga investasi juga ada.
Dan kemudian ini juga patungan dari kedua belah pihak begitu.
Sementara itu untuk pasangan nomor urut 2, Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno ini.
Angka 2 miliar ini baru dapat dari kantong pribadinya saja.
Jadi tentu saja ini masih sangat awal, pergerakan dan juga jumlah nominal dari dana kampanye ini tentu saja masih akan semakin besar begitu ya.
Kita akan lihat bersama kira kira siapa yang paling banyak begitu ya.
Dan apakah kemudian dana kampanye yang cukup besar ini juga cukup efektif mempengaruhi juga bagaimana pilihan publik begitu ya.
Bagaimana kemudian persuasi kedua pasangan calon ini terhadap marketing dari dua capres dan juga cawapres ini.
Ini tentu saja akan menarik.
Tapi kalau kita bicara tentang beberapa atau tahapan laporannya, sebenarnya Reinhardt tidak hanya pada hari Minggu kemarin saja.
Karena sebenarnya pelaporan untuk dana kampanye ini masih akan terus dilakukan secara bertahap.
nanti juga akan dilakukan lagi pada tanggal dua januari dua ribu sembilan belas
Bahkan nanti pada saat terakhir untuk pengeluaran dan juga pemasukan dari seluruh dana kampanye ini akan direkap.
Setelah terhitung 8 hari setelah kemudian pemungutan suara.
Jadi kita akan lihat bagaimana kontestasi politik ini akan menjadi sangat menarik.
Tentu saja dana kampanye juga menjadi salah satu item yang akan kita bahas lebih dalam nanti.
Reinhard, kembali ke studio.
Baik, terima kasih Miladia Rahma langsung dari gedung KPU di Jakarta.